Seperti berita yang dilansir.
Di mana Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono.
Membenarkan informasi tersebut.
Menurutnya, status tersangka sudah dilakukan sejak Kamis lalu.
Sebelumnya polisi juga telah melakukan penggeledahan apartemen Joko Driono.
Yang berlokasi di Kuningan, Apartemen Rasuna Tower 9.
Apartemen Joko Driono digeledah pada 14 Februari 2019.
Dari pukul 20 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Sampai pukul 23 waktu Indonesia Barat.
Dari hasil penggeledahan, polisi menyita 75 item, di antaranya.
Berupa laptop, handphone, kemudian bukti transfer.
Kartu ATM dan juga buku tabungan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.